Ini dia aksi pengendara motor di Jalan Raya Mustikasari, Kota Bekasi, Jawa Barat yang viral di dunia maya beberapa hari terakhir.
Dalam video yang direkam oleh pengendara lain, sang pengendara motor memperlihatkan aksi berbahaya.
Pengendara motor ini mengendarai sepeda motor dengan satu tangan kiri memegang handle gas.
Sementara posisi badan dan kedua kakinya menyamping ke kanan.
Polisi menilai aksi yang dilakukan di tengah laju kendaraan yang cukup tinggi ini dapat membahayakan pengendara lain. Itu sebenarnya tidak diperbolehkan karena membahayakan kendaraan orang lain. Jadi dia tidak fokus dalam menjalankan kendaraannya. Juga membahayakan dari si pengendara itu sendiri.
Satuan Lalu Lintas Polres Metro Bekasi Kota akan melakukan penelusuran identitas pelaku.
Polisi juga mengimbau masyarakat.
Agar berhati-hati dalam berkendara dan jangan sampai membahayakan diri dan orang lain.